Keluarga korban dan korban tragedi Kanjuruhan 1 Oktober 2022 silam berharap bisa hadir mengawal kasus ini.
Persidangan ini merupakan upaya hukum dari beberapa laporan dan gugatan yang diajukan sejumlah keluarga korban tragedi Kanjuruhan.
Akankah persidangan pekan depan bakal menghadirkan keadilan bagi keluarga korban dan juga tentunya pihak lainnya?
Dan sejauh mana tim gabungan independen pencari fakta menjalankan 12 rekomendasi perihal tragedi Kanjuruhan pada 1 Oktober 2022 yang menewaskan 135 jiwa.
Untuk membahasnya melalui sambungan daring kita terhubung bersama dengan Bapak atau keluarga korban tragedi Kanjuruhan,
Bapak Wiono dan juga Bapak Akmal Marhali, anggota tim Gabungan Independen Mencari Fakta TGPF.
Selamat sore Bapak-Bapak, salam sehat selalu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sepak bola.
Baik, sebelum masuk ke substansi soal persidangan pekan depan, Bapak-Bapak,
Saya ingin tahu terlebih dahulu update dari TGPF.
Apakah 12 rekomendasi sudah jalankan, Pak Amal?
Ya, kalau rekomendasi sebenarnya bukan 12, masing-masing punya rekomendasi.
Itu rekomendasi untuk PSSI.
Untuk kepolisian ada 11 rekomendasi.
Untuk PT LIB ada 8 rekomendasi.
Untuk Kementerian Sosial ada 3 rekomendasi.
Untuk Kementerian Kesehatan ada 4 rekomendasi.
Untuk Kementerian PUPR ada 5 rekomendasi.
Jadi rekomendasi itu banyak. Bukan.
Itu hanya rekomendasi buat PSSI yang sampai detik ini tidak satupun yang dijalankan.
Sementara untuk pihak kepolisian ada yang sangat lamban dijalankan.
Salah satunya adalah kepastian hukum.
Sampai sejauh ini baru kemudian di bap.
6 tersangka, di mana 5 di antaranya sudah P21.
Sementara satu dianggap tidak lengkap sehingga dibebaskan.
Ini menggambarkan tidak profesionalnya kepolisian atau dalam hal ini penyidik.
Dalam menjalankan tugasnya.
Karena itu saya menyarankan presiden untuk mengambil alih.
Kasus tragedi Kanjuruhan yang merupakan extraordinary masalah ini.
Atau masalah yang luar biasa ini karena menjadi perhatian dunia.
Agar bisa dijalankan dengan cepat atau.
Selesaikan dengan cepat. Salah satunya misalnya diatur dalam putusan Mahkamah Agung nomor 139 tahun 2000.
Di mana Presiden Jokowi itu bisa mengeluarkan Perpu, peraturan pengganti undang-undang.
Untuk membentuk penyidik independen tragedi kasus Kanjuruhan.
Ada tiga alasan yang berdasarkan keputusan Mahkamah Agung itu dibolehkan.
Yang pertama karena kondisi darurat.
Dan ini merupakan kondisi darurat.
Sudah 100 hari lebih tragedi Kanjuruhan tidak berkembang kasusnya di meja di kepolisian.
Yang kedua, karena tidak lengkapnya soal hukum.
Di mana Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2022 tentang keolahragaan belum ada turunan hukumnya.
Dan yang ketiga, karena tidak punya waktu panjang untuk membentuk atau menyusun undang-undang baru.
Atau peraturan baru, maka pengeluaran Perpu menjadi hal yang sangat.
Dimungkinkan untuk dilakukan.
Ini penting karena sejauh ini rekomendasi dari TGPF dikeluarkan.
Setelah rekomendasi dari TGPF dikeluarkan, sampai sejauh ini tidak jelas siapa yang mau menjalankannya.
Baik, ada pihak-pihak lain tentunya akan menjalankan Pak Akmal.
Pak Wiono menanggapi apa yang disampaikan oleh Pak Akmal tadi.
Bahwa dari 6 tersangka, 5 sudah lengkap, sudah masuk ke PN Surabaya.
Kemudian satu masih belum lengkap.
Komentar Anda seperti apa? Apakah perlu ini menjadi perhatian dari keluarga?
Korban?
Halo. Baik, Pak.
Wiono mendengar suara saya?
Iya, iya pendengar.
Baik, respon Anda soal masih ada satu tersangka yang belum lengkap oleh penyidik, Pak Wiono.
Apakah Anda menanggapinya ini menjadi pesimis tertentu dari keluarga korban?
Oh iya, begini Mas.
Itu kan semua kan 6 orang yang tersangka.
Terus 5 orang itu.
Tapi itu bisa dibebaskan karena belum memenuhi syarat.
Bilangnya seperti itu.
Informasi nggak begitu jelas, Mas.
Tapi yang selama ini keluarga korban itu kayaknya polisi itu berbelit-belit.
Jadi tidak dalam penyidikannya itu nggak menjalankan dengan sepenuhnya sebenarnya.
Apa tuntutannya warga korban itu belum dipenuhi, Mas.
Yang belum dipenuhi apa, Pak Wiono?
Ya, suatu contoh yang gampang saja.
Keluarga korban ini minta satu ya, sidang itu terbuka untuk umum.
Jadi kan bisa melihat nantinya.
Ya, sebagai informasi sidang terbuka ya Pak ya. Kemarin saya juga
Tadi saya juga sempat mendapat laporan dari tim lapangan terbuka dan akan diliput oleh media.
Jadi tuntutannya semua minta sidang itu terbuka.
Supaya nanti kelihatan gitu.
Dan kemarin saya juga dipanggil ke kantor dewan.
Sesudah diperiksa di Kapolres Malang.
Itu saya dipanggil ke kantor dewan itu.
Semua tuntutannya mintanya seperti itu.
Tuntutannya adalah akan dibuka ke publik soal persidangan ya Pak Wiono.
Tapi kalau Anda juga mencermati langkah langkah lain yang ditempuh oleh keluarga korban.
nah saya ingin mengingatkan kepada pak wiono
saya ingin mengingatkan kepada pak wiono
Ada keluarga korban yang juga mengajukan gugatan perdata dan juga gugatan pidana.
Bagaimana tanggapan Anda terhadap gugatan ini, Pak Wiono?
Jadi kemarin waktu saya diperiksa di Polres Malang,
Itu kan saya minta Bapak Kapolda yaitu Pak Niko kan harus diperiksa dengan Bapak Kapolres.
Kita juga dibalik tanya dengan Bapak Polisi.
Kenapa Pak Niko harus diperiksa?
Karena Pak Niko satu-satunya orang yang bertanggung jawab tragedi di Kanjuruhan.
Itu dia kan telah gagal untuk mengamankan di sepak bola di Kanjuruhan.
Dan Bapak Kapolres Malang itu yang tahu kejadian persis.
Atau yang nggak, biarpun nggak di tempat.
Tapi setidaknya dia kan harus tahu.
Abang ijonya di lapangan Kanjuruhan kan harus Bapak Kapolres tahu.
Dan itu jelas bahwa penembakan gas air mata itu.
Itu betul-betul bukan di lapangan.
Diarahkan ke tribun.
Jadi warga korban ini betul-betul minta supaya.
Dari anggota Brimob.
Itu segera ditangkap dengan Sabara Polres Semarang.
Baik, itu permintaan Anda.
Kemudian Pak Wiono.
Kalau memang ada keluarga korban lain yang mengajukan laporan pidana dan juga perdata ke Polres Malang.
Kalau Anda sejauh ini apakah sudah berkomunikasi dengan Arema FC akan mendampingi pada pekan depan di persidangan? Halo.
Pak Wiono akan hadir di persidangan pekan depan, Pak.
terima kasih ini
Ya, akankah Anda ke persidangan pekan depan, Pak?
Apakah juga akan didampingi oleh Arema FC sejauh ini?
Ya kalau selama ini kan saya itu sebagai korban.
Itu belum melihat adanya hukum untuk orang-orang yang.
Penembakan secara reemptif, Mas.
Jadi kita tuh belum tahu gitu loh.
Jadi yang saya minta.
Sebenarnya kan itu sudah kasus yang sudah dibuka gamblang loh, Mas.
Yang menempatkan dari Brimob itu.
Juga dari Polda itu yang punya pasukan Brimob.
Dengan Sabara itu yang punya dari Pak Kapolres Malang.
Kan sudah tahu berapa orang yang di situ.
Tapi kenyataannya baru 6 orang yang.
Itu pun masih belum.
Belum jelas gitu.
Komentar Anda Pak Akmal dari pernyataan Pak Wiono seperti apa?
Ada perihal yang ingin diwujudkan oleh Pak Wiono terhadap kasus ini.
Masih belum optimis persidangan akan berjalan dengan adil.
Dan juga meminta pihak-pihak lain ikut bertanggung jawab atas peristiwa ini.
Kalau Anda menanggapinya seperti apa, Pak Akmal?
Ya, kalau saya melihat kasus ini.
Baik, Pak Wiono, saya beri waktu dulu ke Pak Akmal. Memang itu Polisi, Pak.
Baik, terima kasih.
Saya tadi katakan bahwa saya sendiri tidak optimis.
Kasus ini bisa berjalan dengan cepat.
Nah, itu tadi saya usulkan.
Agar presiden mengeluarkan perpu untuk membentuk penyidik independen.
Karena saya melihat polisi, penyidiknya polisi.
Yang diusut polisi ini agak sulit untuk melihat profesionalisme.
Sebagai contoh misalnya.
Ini kan kejadian yang sudah merupakan rahasia publik.
Bahkan TGPF punya rekomendasi.
Komnas HAM punya rekomendasi.
LPSK punya rekomendasi.
Kompolnas punya rekomendasi.
Rekomendasinya semuanya sama.
Bahwa ada kelalaian di situ yang dilakukan.
Dan ada penembakan 80 gas air mata di lapangan yang begitu kecil.
Itu kejadian yang menurut saya adalah yang sangat fatal.
Kalau kemudian tim dari Aremania mengatakan bahwa bisa jadi ini pembunuhan.
Itu sangat memungkinkan sekali.
Karena memang 80 untuk sebuah stadion yang cukup kecil.
Belum lagi di luar juga ditembakkan.
Nah, yang kedua adalah.
Tidak perlu menunggu sidang untuk pengembangan kasus.
Sebagai contoh misalnya.
Polisi atau penyidik bisa menangkap siapa yang invasi ke lapangan awal.
Siapa yang kemudian melakukan lemparan flare pertama kali ke lapangan.
Termasuk polisi-polisi yang melakukan penembakan ke lapangan.
Semua sudah jelas, ada videonya semua.
Jadi tidak perlu menunggu ada sidang untuk lima tersangka untuk kemudian dikembangkan.
Nah, inilah yang kemudian membuat saya tidak optimis kasus ini bisa berjalan dengan cepat.
Walaupun kepala Sekretariat Presiden Pak Muldoko.
Menjamin negara akan menyelesaikan dengan cepat.
Nah, untuk bisa negara menyelesaikan dengan cepat,
Maka perlu ada penyidik independen yang merupakan tim ad hoc.
Agar semua bekerja fokus.
Sekarang kan siapa yang mau dimintai pertanggungjawaban?
Untuk menjalankan rekomendasi TGPF ini tidak ada.
Karena semuanya berjalan masing-masing.
Tidak ada yang melakukan evaluasi dan koordinasi.
Baik, apakah semua pasal yang disangkakan terhadap tersangka sudah tepat?
Nanti jawab Pak Akmal, usai jeda tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Tragedi Kanjuruhan dan Pak.
Pidana umum dan juga pasal tentang olahraga. Tidak menyinggung soal
Bagaimana komentar Anda terhadap hal ini, Pak Akmal? Ya, kalau kemudian bicara pasal per pasal nanti akan ada perdebatan di ranah pengadilan, mana persidangan sudah berjalan, itu pasti akan ada perdebatan antara jaksa penuntut umum.
Pengacara-pengacara para korban, pengacara-pengacara para tersangka.
Yang paling penting sebenarnya bukan kita ribut-ribut soal pasal A, B, C, dan D.
Tapi yang paling penting saat ini adalah keseriusan polisi untuk mengusut tuntas kasus ini.
Jangan sampai kemudian kasus ini terlupakan.
Saya beberapa kali bahkan mengajak rekan-rekan supporter semuanya untuk terus menggaungkan kasus usut tuntas kasus Kanjuruhan.
Bahkan sekarang supporter-supporter sudah mulai berada di level mereka akan mendorong.
Agar kasus ini bisa diselesaikan dengan tuntas kalau perlu.
Pak Jokowi mengeluarkan perpu.
Kenapa? Kemarin malam minggu misalnya saya bersama Viking Kampus menggelar malam 100 hari tragedi Kanjuruhan.
Dan juga diskusi publik soal masa depan sepak bola Indonesia.
Hari malam Senin kemarin di Bekasi diadakan juga konser dan juga malam pengumpulan dana untuk tragedi Kanjuruhan.
yang digagas oleh kawan-kawan Aremania.
Nah, kawan-kawan supporter yang lain harus juga menyuarakan ini.
Jangan sampai kemudian kasusnya ini hilang seperti jamur di musim hujan, sehingga kemudian pertanggungjawabannya menjadi sangat tidak jelas.
Karena apa? Yang sekarang yang paling penting harus kita komitmen bersama-sama adalah.
Bagaimana keadilan sosial bagi seluruh rakyat sepak bola Indonesia ini bisa dijalankan dengan benar.
Sebagai contoh misalnya kompetisi sekarang sudah jalan.
Tapi kan kasus hukumnya belum kemudian dilakukan.
Jangan sampai kemudian lagi ada pertandingan saat ini misalnya melakukan pelemparan ke dalam stadion.
Boleh, kenapa di Kanjuruhan yang melakukan pelemparan tidak diapa-apakan?
Membunuh orang boleh. Kenapa di Stadion Kanjuruhan 135 orang dibunuh tidak apa-apa?
Melakukan pengerusakan fasilitas umum boleh. Kenapa? Karena di Kanjuruhan kasusnya tidak diselesaikan.
Nah, ini bahaya buat stabilitas hukum di bangsa ini dan ini akan menyandra Presiden Jokowi.
Baik, saya mau ke Pak Wiono. Pak Wiono, kalau kita review kembali ke belakang, ada suara dari keluarga korban yang tidak percaya.
Terhadap hasil.
Otopsi korban Kanjuruhan. Kalau Anda sejauh ini apakah ini akan perlu dibuktikan di persidangan terhadap otopsi ini?
Ya, gini Mas, kalau tentang otopsi itu memang yang mempunyai kewenangan kan dokter.
Jadi dokter itu ya harus nanti kalau bisa dibuktikan secara benar itu ya di persidangan itu harus adil.
Jadi seperti apa hasilnya itu sebagai orang korban harus tahu.
Jadi itu yang mintanya korban begitu, Mas.
Soal otopsi misalnya. Baik, Anda ada.
Di pasal Silakan.
Soal otopsi, misalnya penyidik punya hak untuk melakukan otopsi lagi gitu kan kepada korban-korban yang bisa diminta jangan kemudian seolah-olah harus izin korban.
Negara punya hak untuk otopsi korban.
Kanjuruhan apabila itu dibutuhkan. Jadi kalau misalnya dua anak dari Devi Atto dianggap tidak relevan dengan kasusnya,
Masih ada 133 orang yang meninggal yang bisa diotopsi.
Nah, inilah yang kemudian membuat saya tidak percaya dengan kerja penyidik.
Kenapa? Karena memang kalau kemudian dibuka secara terbuka ini banyak polisi yang kena.
Nah, ini problemnya.
Kemudian kepolisian kita siap sebagai penyidik maupun sebagai orang yang kemudian berada dalam posisi tersangka kan tidak kelihatannya.
Saya minta closing statement untuk sesi terakhir ini, Pak Akmal.
Apa yang akan Anda lakukan ke depannya kalaulah 12 rekomendasi ini bertanggung jawab di masing-masing pihak?
Lantas apa tugas berikutnya TGIPF akan memantau langsung persidangan nanti di pekan depan?
TGPF sebenarnya berdasarkan Kepres nomor 19 tahun 2022, TGPF ini sudah selesai tugasnya per 4 November 2022.
Jadi sekarang saya ini sebenarnya hanya menjalankan tanggung jawab moral terhadap rekomendasi yang kita berikan.
Nah, karena itu saya dan rekan-rekan TGPF lainnya mengajak seluruh masyarakat Indonesia untuk mengawal.
Agar kasus ini dibuka secara transparan, diusut secara tuntas, dan diberikan sanksi hukum seberat-beratnya kepada mereka yang bermasalah.
Karena itu gaungkan terus tragedi Kanjuruhan ini untuk bisa diselesaikan dengan cepat.
Karena sekali kita lalai atau sekali kita lupa, maka tragedi ini akan terlupakan.
Kalau bisa misalnya kasus Kanjuruhan sidangnya seperti sidang kasus Sambo.
Dibuka setiap hari agar masyarakat bisa menilai semuanya.
Penting sekali untuk mengembalikan citra kepolisian Republik Indonesia dan juga menjaga marwah Presiden Republik Indonesia.
Pak Wiono, apakah Anda juga akan meminta dari pihak keluarga korban segera dilakukan kongres luar biasa dan juga meminta Iwan Bule, Ketum PSSI, mundur dari jabatannya?

Kalau kongres luar biasa itu juga belum tentu bisa.
Menghasilkan apa yang dicita-citakan oleh keluarga korban.
Warga korban ini tidak minta seperti itu.
Yang diminta itu hanya pihak kepolisian atau penyidikan.
Kasus Kanjuruhan ini jangan berbelit-belit gitu loh.
Jadi jangan sampai diambil lagi ke kasus lain.
Jadi fokuslah kalau memang itu untuk rakyat.
Ya harus.
Benar-benar itu dia tuh menjalankan tugas yang sebenar-benarnya.
Semoga harapan Anda bisa tersampaikan, akan diwujudkan dalam masa yang akan datang.
Kita harapkan juga persidangan akan berjalan dengan seadil-adilnya.
Terima kasih atas waktu Bapak-bapak siang sore hari ini dengan Pak Wiono, korban tragedi Kanjuruhan dari Malang.
Juga ada Pak Akmal Marhali, anggota tim TGIPF Kanjuruhan bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat sore Bapak-Bapak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.